Atap jembatan yang dicopot di Jalan Sudirman mendapat sorotan.
Kepala Dinas Bina Marga DKI Jakarta menyebut.
Desain ini dibuat agar para penyeberang mendapatkan pengalaman baru menyeberang.
Sembari menikmati suasana kota Jakarta.
Ditemui di kantor Bina Marga Jakarta Pusat.
Hari Nugroho menyebut pencopotan atap merupakan arahan dari Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Pencopotan atap diklaim tidak akan mengganggu kenyamanan.
Karena di tempat naik dan turun jembatan tak ada halte atau peneduh.
Sehingga menyeberang mengalami kondisi yang sama ketika naik saat dan turun dari jembatan.
Pencopotan ini justru memberikan penyeberang pengalaman baru.
Dengan merasakan pemandangan terbuka kota Jakarta.
Jadi konsepnya demikian.
Jadi kita melihat ternyata ada satu sisi yang terlupakan gitu.
Bahwasanya ini ada Jakarta yang pemandangannya.
Bagus, view-nya bagus kok tertutup gitu loh.
Ya memang dari sisi keamanan sih aman, tetap kan railingnya tetap kita pasang.
Kenyamanan, kalau kenyamanan.
Sebetulnya nyaman gitu loh.
Kan orang ya namanya panas, panas ya wajar dipanas.
Kalau hujan kan nggak mungkin dia nyebrang dari situ.